Masih banyak warga DKI Jakarta yang menggunakan air tanah atau air sumur untuk keperluan sehari-hari.
Saat ini saya sedang berada di RT 10 RW 2 Semanan Kalideres, Jakarta Barat.
Di mana sebagian besar warga belum memiliki akses ke pipa PAM Jaya atau perusahaan air minum Jaya.
Salah satunya adalah Maria yang sudah tinggal di Semanan selama 35 tahun bersama anak dan cucunya.
Ia dan keluarganya bergantung pada air tanah untuk kebutuhan sehari-hari seperti mandi, mencuci baju, dan membersihkan rumah.
Kita lagi mau ngapain nih, Bu Maria?
Nyelang aer.
Nyelang air, ini air tanah ya Bu ya berarti ya?
Bu Maria bayar berapa, Bu?
Sejam 20.000.
Ribu per jam. Oke, coba kita nyalain ya.
Ini air tanah berarti sehari-hari Bu Maria seperti ini?
Iya, tiap hari begini. Buat mandi, buat nyuci, buat ngepel. Kalau minum enggak, masak enggak.
Minum masak pakai apa nih?
Pakai itu galon.
Pakai air galon ya. Berarti ini nggak buat konsumsi lah ya, Bu.
Ini tapi alirannya.
Cukup kencang.
Ya? Kencang bagus.
Sehari habis berapa, Bu Maria?
Setiap hari seperti ini udah sejak kapan?
Udah lama, udah ada kali 10 tahunan kayak Iwan ya.
Ya semenjak PAM-nya diputus.
Semenjak PAM-nya diputus.
Ora maaf.
Terus air tanah ini nyelang ya sebutnya ya. Nyelang ini berbagi sama berapa tetangga, Bu?
Sama macam semuanya di daerah sini nyelang juga atau bagaimana?
sekarang nggak ada pam
sekarang nggak ada pam
Karena nggak ada PAM. Jarang yang punya PAM. Terus.
sekarang nggak ada pam
Pada punya begini.
Jalan.
Menurut Maria, pada 2016 rumahnya sempat mendapatkan akses pipa air bersih yang dikelola BUMD DKI.
Perusahaan Air Minum Jakarta Raya atau PAM Jaya.
Namun pada 2018, akses ke pipa tersebut dihentikan tanpa penjelasan, sehingga Maria dan keluarga kembali menggunakan air tanah.
Setiap hari Maria menghabiskan Rp20.000 membeli air dari tetangganya yang memiliki.

Lah sebulan paling minim.
Saya tuh jualan tuh sehari paling dapat untung 70.000.
Buat beli air, buat makan, buat jajan cucu saya.
Ya habis kalau saya nggak dagang ya nggak punya duit.
RT 10 RW 2 Semanan terdiri atas 120 keluarga.
Namun menurut Ketua RT setempat,
Hanya 30 rumah yang memiliki akses ke pipa air bersih.

Yang lewat.
Air tanah.
Ada yang lewat selang dari tetangga.
Dari PAM juga ada, dari gerobak juga ada.
Kemarin terakhir itu 2000.
Orang PAM survei.
Kita dikasih data untuk mensurvei masyarakat.
Nah, ternyata masyarakat minat untuk.

Akan tetapi sampai sekarang.
Rencana itu belum terrealisasi.
Dengar kabarnya planningnya itu 2024, mungkin habis pemilu lah.
Kita nggak tahu lah itu.
Sejak awal 2023, Pamjaya mengoperasikan pengelolaan air bersih perpipaan di DKI Jakarta.
Menurut Ketua Panitia Khusus Air Minum DPRD DKI Jakarta, Pandapotan Sinaga,
Ya, tapi itu setelah masa pengambil alian Palyja sama Aetra oleh PDAM.

karena kan sekarang udah ada peraturan bahwa tidak boleh lagi menggunakan air bersih
karena kan sekarang udah ada peraturan bahwa tidak boleh lagi menggunakan air bersih

Kita dorong, waktu kita di Pansus juga kita dorong supaya PDAM bergerak cepat untuk membangun kebutuhan-kebutuhan atau pipa-pipa besar yang bisa menyalurkan air di seluruh Jakarta.
Tertuang dalam Peraturan Gubernur DKI Jakarta Nomor 93 Tahun 2021.
Peraturan yang melarang pengambilan air tanah ini mulai berlaku 1 Agustus 2021.
Kebijakan ini diterapkan untuk mencegah penurunan muka tanah.
Penggunaan air tanah oleh mayoritas warga DKI berkontribusi terhadap masalah ini.
Pada 2 Februari 2023 atau hari pertama PAM Jaya secara penuh mengoperasikan pengelolaan air pipa,
Jadi kita staging, ini akan menambah sekitar 4.500 km pipa lagi.
itu staging dari mulai dua ribu dua puluh dua
2024 pembangunannya saat ini sudah berjalan.
Kita bekerja sama dengan PUPR juga karena PUPR juga membantu kita menyediakan air bakunya.
Jadi saat ini sedang ada infrastruktur panjang pipa yang sedang dilakukan oleh kami.
Kemarin kami sudah berkunjung juga dengan Direktur Utama PJT 2 bersama-sama ke Jatiluhur.
Jadi nanti kita akan benar-benar memastikan air itu dari Jatiluhur itu masuk ke Jakarta.
Arief mengatakan untuk mencapai target 2030, pihaknya akan memasang 1,1 juta pipa baru.
Karmel Mursalim, Robin Kitt, Jakarta.